Ya, Bali memiliki begitu banyak tradisi dan budaya yang unik.
Tapi mungkin belum banyak yang tahu bahwa ternyata di Pulau Bali sendiri.
Ada sebuah desa yang masih memegang sampai saat ini sebuah tradisi dan budaya.
Yang turun temurun yang dinamakan sebagai suku Bali Age.
Nah, Insight with Desi Anwar saat ini berada di Desa Adat Tenganan.
Pegeringsingan di Kabupaten Karangasem untuk melihat ya.
Bagaimana tradisi, budaya, ritual, kepercayaan, dan hidup sehari-hari.
Dijalankan di desa ini yang sudah berusia begitu lama.
Tapi sampai saat ini masih tetap dipertahankan.
Ya, mari kita ikuti Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari atas ayunan.
Yang merupakan salah satu dari tradisi.
Yang dijalankan di Desa Tenganan Pegeringsingan ini.
Modernitas telah menjadi suatu keniscayaan bagi masyarakat kini.
Penerapan ilmu pengetahuan dan teknologi semakin berdampak pada tatanan kehidupan sosial.
Namun, hal tersebut tidak terjadi di Desa Tenganan Pegringsingan.
Kabupaten Karang.
Asem, Bali.
Satu dari tiga desa Bali Aga ini telah menjadi rumah bagi sekitar 600 jiwa secara turun-temurun.
Kearifan lokal berupa aturan adat atau awig-awig berperan besar dalam menata pola hidup masyarakatnya.
Warga adat Desa Tenganan memiliki penerapan budaya dan agama yang berbeda dari masyarakat Bali pada umumnya.
Mereka juga tidak menerapkan konsep Trimurti.
Yang menjadi konsep dasar Hinduisme Bali.
Demi melindungi kearifan lokal tanpa menghilangkan fungsi konservasi.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menetapkan hutan Desa Tenganan Pegringsingan menjadi hutan adat pada Februari 2000.
Kelestarian dan fungsi hutan yang masih terjaga hingga kini merupakan keberhasilan masyarakat desa adat Tenganan Pegeringsingan.
Bertumpu pada aturan dan hukum adat setempat.
Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Desa Adat Tenganan Pegringsingan di Kabupaten Karangasem.
Ini merupakan satu adat yang masih asli, disebut sebagai Bali Aga.
Yaitu salah.
Satu suku yang tertua di Bali.
Dan setelah berada di samping saya adalah Kepala Desa, Desa Adat Tenganan Pegeringsingan, Pak Iputu Yudiana.
Halo, selamat pagi Pak Putu.
Terima kasih ya kita.
Ini merupakan salah satu desa yang paling unik bisa ditemukan di Bali.
Juga salah satu tujuan wisata yang menarik dan berbeda ya dengan orang.
Orang Bali, masyarakat Bali yang lainnya yang biasanya kita ketahui.
Walaupun Bali itu sendiri kan memiliki keunikan ya sendiri.
Tapi ini lebih unik lagi. Nah.
Apa kira-kira dari segi sejarahnya, tradisinya, budayanya yang disebut Bali Aga ini, Pak Putu?
Nah, kalau terkait dengan sejarah, kami orang-orang Tenganan Pegringsingan dulunya adalah orang-orang prajurit.
Di mana kami juga Hindu, cuman kami Hindunya Hindu Indra. Kalau
Saudara kami yang di luar kan Hindunya Hindu Siwa.
Nah, salah satu perbedaan yang paling kelihatan antara Baliaga atau Tenganan Pegringsingan dengan Bali pada umumnya.
Kami tidak mengenal kasta, salah satunya.
Nah, mungkin itu kedua, kalender kami juga beda dengan kalender Bali pada umumnya.
Jadi pelaksanaan ritual dan budaya yang kami warisi di Tenganan ini berbeda dengan saudara-saudara kami yang di Bali pada umumnya.
Tidak ada kasta, dan juga lebih ke dewanya Indra.
Tapi ini dari segi sejarahnya itu berapa ratus tahun yang lalu kita bicara yang pertama kali pernah dicatat?
Kalau catatan sejarah mungkin kami sudah diperkirakan ada di Tenganan ini sudah dari abad ke-11.
Nah, dari sana konon pernah kita tinggal di suatu kawasan di Gianyar atau Bedulu kami di.
Lontar yang mengatakan kami adalah wong peneges.
Di mana kami pernah tinggal di kawasan Bedulu Gianyar.
Suatu kerajaan Bali kuno yang bergerak ke arah timur dan menetap di Desa Tenganan.
Nah, kata Tenganan itu sendiri ada yang mengatakan bahwa Tenganan itu adalah kita pernah tinggal di tepi laut lalu berproses ke tengah.
Karena terkena abrasi berproses ke tengah atau ngetengahang, bahasa Bali ngetengahang.

Ada juga yang mengatakan bahwa tenganan itu tengen, tengen itu kanan.
Jadi kami adalah prajurit-prajurit kepercayaan raja.
Pegeringsingan itu sendiri ada artinya?
Pegeringsingan itu sendiri berasal dari kata kain geringsing.
Yang artinya di mana kain geringsing ini masih pembuatannya menggunakan teknik tradisional atau double ikat.
Dengan pewarnaannya yang masih menggunakan pewarna alam.
Double ikat sendiri antara arah vertikal dan horizontalnya kedua-duanya pakai motif.
Gering itu artinya sendiri adalah wabah atau sakit.
Sing itu tidak.
Artinya geringsing itu ada yang mengatakan tidak sakit.
Tapi bagi Tenganan, Geringsing itu pola dasarnya adalah tanda tambah dan simetris.
Jadi pada intinya seimbangkan kamu dengan pencipta, seimbangkan kamu dengan sesama, seimbangkan kamu dengan alam, kamu tidak akan sakit.
Itu adalah salah satu.
Ya, keseimbangan termasuk kemarin yang ayunan itu sendiri adalah menyeimbangkan dengan sesama, dengan pencipta, dengan alam.
Iya, nah kalau kita lihat di sini juga tata ruang dari Desa Adat Tenganan ini kan khusus ya.
Tadi disebut ada ayunan dan juga ada ritual seperti perang pandan dan juga tadi ada tenun geringsing.
Nah, mungkin Pak Putu bisa lebih detail lagi mengenai ritual ritual ini, apa maknanya.
Ini masih terus sampai sekarang dilaksanakan ya, dijalankan.
Nah, kalau mengenai tata ruang kami, karena terkait sejarah dulu kami orang-orang prajurit, tata ruang ini sendiri adalah menggunakan jagat satru.
Jaga itu menjaga, satru itu musuh.
Artinya ada 4 pintu di seluruh desa, apa namanya, dari batas desa, pemukiman kami di tengah-tengah.
Jadi konsep kami di Tenganan itu berbeda dengan Bali pada umumnya.
Kalau Bali pada umumnya.
Utama mandala atau tempat sucinya mereka ada di Kaje Kangin.
Kaja itu utara, Kangin itu timur.
Artinya di antara utara dan timur.
Kalau kami di Tenganan Pegringsingan, konsep kami meulu ke tengah.
Jadi jalan yang ini dianggap suci.
Jadi rumah yang di barat menghadap ke timur, tempat sucinya di timur.
Rumah yang di timur menghadap ke barat, tempat sucinya di barat.
Artinya jalan yang di tengah ini yang dianggap suci.
Karena terkait kami orang prajurit, kalau dilihat dari atas pemukiman ini persis benteng.
Kalau dulu prajurit itu dari segi sejarahnya itu perang dengan siapa saja, Pak Putu?
Dan sehingga jadi tidak ada kasta itu.
Kalau prajurit, kalau sejarah ditanya kapan sejarahnya orang-orang Tenganan, karena 1841 sumber-sumber tertulis kami pernah terjadi kebakaran hebat.
Jadi semua sumber tertulis kami apa namanya hilang, terikut terbakar.
Hilang, ikut terbakar.
Jadi kepercayaan kami, kalau legendanya kami adalah prajurit dari Dewa Indra.
Jadi semua tata ruang ini dan makanya tidak ada kasta, ini semua berkaitan dengan ya bentuk ya dari tradisi dan budaya itu sendiri.
Perbedaan dari segi mungkin kepercayaannya lagi dan juga pura.
Pura yang dimiliki di sini dengan Bali lain pada umumnya itu seperti apa, Pak Putu?
Kalau kami, luasan kami Desa Adat Tenganan ini kan terkait sejarah orang Tenganan.
Kalau legendanya kami adalah suatu upacara di kemenangan Indra terhadap Dewa Perang.
Ini legenda akan melaksanakan korban suci yang menggunakan kuda putih.
Nah, menjelang persiapan atau pelaksanaan ini, kuda putih ini hilang.
Diutuslah beberapa prajurit untuk mencari keberadaan kuda.
Tapi prajurit kamilah yang menemukan kuda ini, tapi sudah mati.
Nah, atas jasanya ini kami diberikan hadiah sebatas mana bau bangkai itu, kuda itu tercium, sebatas itu sebagai wilayah.
Nah, legendanya bagian kuda-kuda ini dipotong dan disebar di seluruh desa. Apa namanya?
Sampai sekarang bagian-bagian kuda ini menjadi tata batu atau pelinggih kalau.
Kami kan itu tempat suci, hanya tata batu sebagai tapal batas.
Kami Desa Tenganan memiliki luas hampir 917,2 hektar.
Itu adalah sawah, sisanya adalah lahan kering.
Kalau yang kami dianggap lahan kering adalah di luar sawah dan pemukiman, yaitu antara hutan dan tegalan.
Nah, kalau hutan dan tegalan itu yang 917,2 hektar ini yang di bawah naungan awig-awig Desa Tenganan.
Nah, awig-awig kami di antaranya kami tidak boleh menebang pohon tanpa izin dari adat.
Kami tidak boleh menjual tanah atau lahan keluar dari adat.
Kami tidak boleh merubah fungsi dari lahan yang sudah kami warisi turun-temurun, mana sawah, mana tegalan, mana hutan, mana pemukiman, itu sudah jelas.
Pariwisata ini kan sebagai satu pendapatan income bagi kami untuk apa namanya pendapatan.
Nah, tapi kami berkomitmen, kami tetap menerima pariwisata tanpa akan merubah tradisi yang kami warisi.
Prajurit tanpa kasta berarti kan ada tatanan sosial yang agak berbeda juga.
Ini bagaimana misalnya kepala adat dipilih dan juga mungkin peran ya antara laki dan perempuan itu ada yang khusus di desa ini, Pak?
Kalau adat kami, kepala adat, kami tidak pernah memilih kepala adat.
Jadi siapa pun akan berhak duduk sesana asal sesuai dengan aturan.
Tatanan adat kami adalah berdasarkan senioritas perkawinan.
Siapa yang berhak kawin lebih dulu akan berhak duduk yang lebih tinggi.
Syaratnya adalah kami warga krama desa adat itu yang memegang pemerintahan.
Itu jumlahnya tidak ditentukan, tergantung perkawinan.
Karena yang berhak duduk di sana adalah sepasang suami istri, baik yang laki dan perempuan dari sana.
Kalau dia istrinya dari luar, dia akan jadi krama gumi.
Kalau istilahnya mereka warga kelas 2, nanti anak-anaknya juga sama.
Kalau yang sepasang suami istri baik laki dan perempuan dari Tenganan itu akan duduk di keanggotaan Krama Desa.
Nah, ini yang menentukan siapa yang lebih dulu melakukan perkawinan, dia akan duduk di tempat yang lebih tinggi.
Nah, misalnya 1 sampai 5 itu namanya luanan.
Luanan itu adalah sesepuh.
Sampai 11 itu adalah itulah pemimpin adat kami.
Seterusnya ada bahan tebenan, ada tambalapu duluan, ada tambalapu tebenan.
Nah, jikalau ini yang nomor 1 sampai nomor sekian melakukan kesalahan, mereka akan turun.
Atau meninggal salah satu, karena konteksnya kami sepasang suami istri.
Jadi sejajar ya?
Memang kalau kepemimpinan adat kami ada 6, bukan 6 orang tapi 6 pasang.
Termasuk yang perempuan juga pemimpin adat.
Nah, jadi misalnya saja nomor 2 anaknya kawin, dia otomatis nomor 2 akan turun yang.
Kita akan terus bergeser naik, nomor 3 akan jadi nomor.
Sesuai status perkawinan itu.
Wow, ini luar biasa ya karena ada semacam kesetaraan ya gender yang berlaku di sini.
Pengambilan keputusan dilakukan caranya bagaimana?
Kalau kami pengambilan keputusan tetap menggunakan musyawarah mufakat.
Artinya kalau kami kan pemimpin kami yang 6 orang ini tetap hadir di Balai Agung atau Balai Adatnya setiap hari.
Kalaupun itu keputusannya apa, permasalahannya kecil dianggap bisa diselesaikan oleh 6 orang ini.
Mereka akan memutuskan dengan 6 orang dengan pertimbangan ke semua, tapi.
Tetap keputusannya ada di nomor 1, tapi pertimbangannya ke 6 orang.
Nah, kalau dia masalahnya cukup rumit dan besar.
Kami akan dihadirkan ke semua kerama desa yang 30, termasuk dari unsur gumi.
Gumi itu kan masyarakat umum sebagai wakil.
Kalau mungkin di pemerintahan Dewan Perwakilan Daerahnya sudah.
Kalau kepala desa ini apa ininya?
Tugas tanggung jawabnya dan membedakannya dengan misalnya kepala adat.
Kalau kami di kepala desa masih ke sistem pemerintahan umum.
Artinya tentang kependudukan, catatan sipil, terus pembangunan yang dananya dari pemerintah.
Kami laksanakan sendiri.
Artinya cuman dalam hal pemerintahan desa dan pemerintahan desa adat tidak pernah Konflik. Tidak pernah konflik.
Kami pun di adat berperan sebagai anggota adat dan beberapa krama adat juga berperan di pemerintahan dinas.
Tapi kan sekarang kan kita istilahnya sudah abad ke-21, pasti ada tekanan modernisasi, pengaruh yang ya istilahnya pengaruh zaman lah.
Ini bagaimana supaya tidak terjadi semacam konflik ya.
Saya lihat ini kan semua kan masih sangat tradisional dari penggunaan bahan bangunannya, atapnya juga masih ijuk dan menggunakan batu, kayu dan lain sebagainya. Itu.
Itu sesuatu yang dipertahankan ya.
Tapi hal hal lain misalnya ya teknologi atau pendidikan atau pengaruh pengaruh budaya lainnya itu bagaimana cara menyelaraskannya dengan kehidupan tradisional?
Perkembangan zaman akan susah juga, tapi kami yakinnya kami tetap, kami warga Tenganan tidak serta-merta menolak semua perkembangan.
Kami tetap menerima asalkan perkembangan dan pengaruh-pengaruh ini tidak bertentangan dengan tradisi dan budaya yang kami warisi.
Apalagi teknologi zaman sekarang.
Seperti HP, TV.
Kami tidak larang.
Tidak larang.
Tapi penggunanya misalnya saat upacara, kami himbau bagi warga kami supaya tidak mengganggu yang lain.
nah kedua masalah pendidikan
Nah, kedua, masalah pendidikan juga sangat berperan sebagai benteng bagi kami.
Sebab kami tidak pernah membatasi warga kami untuk melakukan pendidikan untuk anak-anaknya.
Dan itu harus mau tidak mau keluar dari.
Mau tidak mau keluar.
di desa itu
kalau sma ini pendidikan sampai usia
Hanya sampai tingkat SD, kalau SMP hanya ada di tingkat kecamatan, SMA di kecamatan, bahkan di.
Cuman mereka harus tinggal di kota, apakah itu Denpasar dan lainnya, bahkan di luar daerah.
Tapi bagi masyarakat kami yang tinggal di Denpasar, rata-rata sebulan 2 bulan mereka pulang.
Ataupun seminggu yang kuliah, seminggu pasti pulang.
Nah, setelah mereka berkeluarga, cenderung mereka kembali ke desa.
Kenapa mau kembali?
Kembali ke desa.
Tak itu baru tamat kuliah, mereka kerja sesuai dengan interdisipliner yang mereka kenyam di dunia pendidikan.
Tapi setelah berkeluarga rata-rata kami kembali ke desa.
Karena mungkin kalau yang krama desa, Mbak Desi.
Krama desa yang sepasang suami istri itu.
Kami per bulan dapat jatah beras 50 kilo.
Nah, kalau bulan ke-1 kami dapat 100 kilo.
Kalau di bulan kelima seperti sekarang, per KK kami dapat beras 200 kilo.
Nah, dari hasil sawah kami desa kan mengelola aset lumayan besar.
Ada 6 subak.
Nah, dari subak hasil sabah kami juga kami dapat bagian tiga.
Ketiga itu adalah sistem pembagian hasil sawah bagi warga Tenganan.
Nah, setiap panen kami juga dapat.
Bisa dikatakan sejahtera ya?
Nah, kalau untuk bisa dikatakan sejahtera, cukup bagi kami untuk konsumsi.
Cuman sekarang dengan kepentingan entah itu pendidikan, kesehatan, terutama telekomunikasi.
Semakin meningkat ya kebutuhan.
Terserah kembali ke keluarga masing-masing.
Tapi rata rata ya sumber dari penghasilan desa ini.
Kalau kami warga Tenganan.
Kalau penghasilan terbesar bagi warga Tenganan itu adalah dari pertanian.
Sawah, hutan, tegal.
Nah, cuman dengan perkembangan pariwisata.
Warga Tenganan ini yang aslinya lebih banyak bergelut ke dunia pariwisata.
Sawah-sawah dan tegalan kami mereka dikerjakan oleh orang-orang lain dengan sistem bagi hasil.
Jadi pariwisata ini sebagai salah satu sumber yang penting.
Sumber penting bagi.
Berapa persen dari penghasilan?
Hampir 90% warga kami kembalinya ke pariwisata.
Nah, artinya yang baik langsung dan tidak langsung.
Yang kami pikir langsung adalah mereka yang jadi.
Punya gerak-gerak cindera mata.
Yang tidak langsung anggap saja mereka sebagai pengrajin.
Atau menyiapkan bahan-bahan untuk dibuat kerajinan.
Jadi berkaitan dengan bisnis pariwisata, industri pariwisata.
Tapi selama ini sangat terbuka ya untuk pariwisata.
Dan tanpa merusak istilahnya.
Ya, memberikan dampak negatif terhadap desa ini, Pak Putu.
Bagaimana menjaga supaya keseimbangan itu?
Tetap berjalan sini yang juga.
Pasti ada tantangan sendiri ya.
Pekerjaan atau tanggung jawab bagi masyarakat Tenganan, terutama pemangku-pemangku kepentingan.
Kami tetap terbuka untuk pariwisata.
Cuman apa namanya, pariwisata ini kan sebagai satu pendapatan.
Income bagi kami.
Nah, tapi kami berkomitmen.
Kami tetap menerima pariwisata.
Tanpa akan merubah tradisi yang kami warisi.
Karena kami di Tenganan itu berkomitmen pariwisata itu ada karena budaya.
Bukan budaya ada karena pariwisata.
Mau lihat perang pandang, datanglah saat pas ada upacara perang pandang.
Kami tidak mungkin akan menampilkan ritual-ritual.
Atau kesenian yang sakral di luar dalam konteks ini.
Nah, kami juga menganggap.
Pariwisata ini adalah satu bentuk bonus dari tradisi dan budaya yang kami laksanakan.
Kami tidak akan.
Walaupun tidak ada pariwisata, kami akan tetap melaksanakan ritual.
Sudah dilakukan selama ratusan tahun.
Ini kan salah satu kita sudah melakukan budaya.
Inilah bonus dari.
Apa ya, maka manfaatkan bonus yang sudah kami ini.
Tanpa mengesampingkan tradisi dan budaya.
Kalau Galungan dan Nyepi kami tetap melakukan.
Kalau Galungan apalagi, kami tetap melakukan.
Cuman cara kami dan persembahan kami berbeda dengan masyarakat Bali pada umumnya.
Nah, karena di sini kedua-duanya upacara yang dilaksanakan besar secara
Hindu pada umumnya kami juga laksanakan.
Tapi cara kami berbeda. Beda.
Ini menarik sekali karena.
Pulau Bali saja sudah menarik.
Tapi ini ada keunikan lagi ya dengan desa Tenganan di Pegringsingan ini. Ada yang disebut
Kami juga laksanakan, tapi cara kami berbeda. Berbeda. Nyepi juga kami ada nyepi adat kami juga.
Berbeda karena kalender kami berbeda, karena kalender orang-orang Tenganan itu siklusnya.
3 tahun. Tahun pertama 1 tahun 12 bulan, 1 bulan 30 hari. Tahun kedua sama, cuman di
Bulan 11 dan 12 dikurangi 4. Tahun ketiga kebetulan sekarang ini adalah tahun ketiga, satu tahun 3.
Bulan. Bulan keempat kami dua kali. Nah, terkait dengan Nyepi, karena kami di tanggal 1.
Sampai tanggal 15 Januari atau bulan pertama kalender Tenganan, itu kami melaksanakan.
Nyepi selama 15 hari. Nah, kalau Nyepi di Bali pada umumnya mereka kan ada catur brata.
Penyepian, tidak boleh ada api, tidak boleh bersenang-senang, tidak boleh bepergian. Nah, Tidak boleh.
Ada kegiatan. Ada kegiatan. Ini apa namanya, kalau kami di Tenganan ini kan Nyepi Bali pada umumnya.
Mereka juga menghormati alam. Nah, kalau kami di bulan 11 itu selama 15 hari, ada pantangan-pantangan.
Kami yang tidak boleh dilakukan. Kami bukan tidak boleh bekerja atau yang lainnya. Ada.
Pantangan karena menurut kepercayaan kami selama 15 hari ini dewa kami masih ada dalam kandungan.
Jadi yang tidak boleh lakukan di Tenganan adalah salah satunya kami tidak boleh membuat lubang di.
Dalam lebih dari satu siku karena kandungan.
Dewa kami ada di dalam Ibu Pertiwi, biar tidak mengganggu. Kedua, kami tidak boleh memotong hewan.
Di dalam desa. Entah itu potong ayam, potong babi, kami tidak boleh lakukan di pemukiman. Kami
Tidak boleh ngincuk, ngincuk itu menumbuk, entah itu padi, jajan, dan sebagainya. Kami tidak boleh.
Molong, molong itu buat lubang kayu untuk bangunan. Itu tidak boleh. Kami tidak boleh memukul besi. Karena pada prinsipnya.
Bayi akan lahir kan tidak boleh diganggu. Kalau bukul besi, bolo itu kan ribut. Nah, selama 15 hari ini kami
Tidak boleh lakukan. Nah, di tanggal 15 ini istilahnya dewa kami lahir. Nah, ini baru dibuatkan.
Upacara bubur, membuat bubur, tah sebagainya, bubur suci. Nah, setelah ini baru ada upacara rejang.
Tenganan. Nah, artinya kami punya kalender, punya hari, punya bulan, tapi tidak punya tahun karena pada
Prinsipnya kami melakukan siklus karena di bulan ke-12 beliau kembali ke sana, di bulan pertama akan lahir lagi.
Nah, hukum adat ini, Pak Putu, masih dipegang teguh ya. Tapi kalau misalnya tidak dijalankan.
Atau ada yang melanggar, itu semua ada ininya, sanksinya? Ada, masih, dan kami masih tetap Diterapkan. Masih diterapkan.
Artinya hukum-hukum ini yang terkait dengan adat kami tetap laksanakan. Dan terkait dengan
Sanksi contoh terakhir penebangan pohon, karena kami tidak boleh menebang pohon tanpa izin dari adat.
Walaupun di tanah pribadi. Nah, ada beberapa kriteria pohon ini bisa ditebang. Ada 4 syarat. Satu, mati.
Kedua penjarangan, ketiga kayu bakar, keempat tumapung. Ini juga kita bicara ke hukum adat. Mati.
Masih pohon ini berdiri, belum rebah, kalau rebah otomatis bisa dimanfaatkan. Masih berdiri, kami.
Wajib lapor ke adat. Jam 8.30 malam wajib lapor ke adat. Nanti dari adat akan mengutus tiga.
Orang untuk memverifikasi diusahakan Diusahakan di luar dari keluarga pemohon. Ya, di lapangan. Nah,
Ini yang tiga orang ini yang menyatakan dari tiga unsur di adat, apakah itu luanan, keliang desa.
Dan Bahan Tebenan yang menyatakan untuk verifikasi layak atau tidak ditebang.
Nah, jikalau sudah layak, kami kembali ke desa membayar Rp2.000 pemotong registrasi semua.
Kayu yang ditebang di Tenganan itu ada registrasi jenis kayu, pemilik, penggarap, entah siapa yang.
Menggarap tanahnya, terus alasan kayu ini ditebang. Nah, baru boleh ditebang. Kedua, penjarangan kayu.
Yang berjejer tiga yang sejenis itu boleh diminta yang di tengah dengan proses yang tadi verifikasi.
Artinya dengan alasan di bawah biar bisa tumbuh yang lain, kalau semua dibiarkan terlalu rapat.
Jadi begitu rinci, tapi ada alasan yang secara sebenarnya rasional ya, masuk akal ya dalam ini penerapannya. Penerapannya.
Ketiga, untuk kayu bakar untuk upacara perkawinan boleh, tapi tidak boleh untuk yang lain. Keempat,
Tumapung untuk keluarga baru mereka boleh mencari kayu asalkan dipergunakan untuk rumah. Sebanyak
3 sampai 4 pohon. Nah, kenapa alasannya ini? Mungkin kami kan Tenganan ini ada.
Di bawah lembah.
Dikelilingi oleh bukit atau Bukit Kangin.
Bukit Kaja dan Bukit Kauh.
Mungkin alasannya kalau ini ditebang semua kami akan longsor.
Ini yang mungkin salah satu.
Merugikan diri sendiri.
Selain pelanggaran ya.
Pendatang boleh datang?
Menetap di desa ini.
Kalanya orang desa itu.
Juga keluar selamanya.
Kalau mengenai pendatang ada aturan.
Dan regulasi khusus di Awig-Awig.
Jadi di dalam gula-gula ini.
Kami tidak memperbolehkan.
Warga luar untuk tinggal di dalamnya.
Nah, 78 hektar.
Ini hanya untuk pemukiman.
Ini yang tidak boleh ditempati oleh orang luar.
Di Tegalan itu mereka boleh.
Orang luar tinggal di sana.
Mungkin kan mereka jadi penggarap-penggarap itu.
Jadi warga pendatang itu banyak yang di.
Justru kalau dihitung lebih banyak pendatang.
Daripada kami kalau di total luas.
Tidak boleh di dalam yang di dalam inti ini tidak boleh.
Nah, Pak Putu, terakhir mungkin.
Masa depan ya.
Zaman milenial sekarang.
Ini kira-kira bagaimana?

Dari sekarang masih percaya.
Akan tetap ada.
Seperti ini bisa dipertahankan?
Tradisi, ritual, kepercayaan.
Kalau kami warga Tenganan.
Tetap yakin kami akan tetap.
Ritual dan tradisi kami akan tetap kami laksanakan.
Sesuai dengan lambang dan semboyan.
Purbaya Jaya Sakti.
Purba itu kan lampau, jaya itu.
Kalau kami melaksanakan.
Tradisi dan yang leluhur wariskan.
Kami tetap akan jaya.
Nah, kedua yang jadi tantangan bagi kami.
Kami terus anak-anak kami kembali ke desa.
Untuk menyiapkan lapangan pekerjaan.
Kami juga akan berpikir dari sekarang.
Ini terkait dengan pendapatan.
Kalau semua mereka kerja di luar.
Susah juga kami siapa ya.
Tapi kembali ke desa.
Dengan potensi yang ini.
Apakah bisa menyediakan lapangan pekerjaan?
Jadi mungkin ke depannya.
Itu hutan adat.
Entah itu sawah.
Atau pariwisata.
Bagaimana kami menyiapkan.
Lapangan pekerjaan yang tanpa.
Tanpa bertentangan dengan tradisi dan budaya.
Anak-anak kami juga dapat pendapatan yang layak.
Sesuai dengan ininya.
Tanpa meninggalkan desa.
Kami tetap bisa bertahan di tengah.
Tradisi dan warisan budaya yang kami warisi.
Tanpa meninggalkan desa.
Tapi tetap mendapatkan pendapatan yang layak.
Sesuai dengan kemampuan.
Itu juga harapan kita semua ya.
Karena yang memang salah satu dari.
Kekayaan Indonesia ini adalah keberagaman.
Kita begitu memiliki begitu banyak budaya, tradisi.
Yang harus kita pertahankan ya.
Dan juga apalagi kalau kita melihat.
Merawat hutan, menebang pohon tidak boleh ada hukumnya.
Dan lain sebagainya justru bisa dijadikan.
Contoh ya kearifan lokal.
Yang sudah dimiliki turun temurun.
Ya, Pak Putu, terima kasih banyak.
Ya, dan juga mungkin bagi.
Wisatawan domestik ya yang ke Bali.
Ini tidak ada salahnya mengunjungi desa.
Adat Tenganan Pegeringsingan ini.
Pak Putu, terima kasih banyak.
Atas penjelasannya dan luar biasa.
Dan Insight akan segera kembali.
Sesaat lagi kita akan lebih mendalami lagi.
Apa kira kira kearifan lokal yang kita bisa pelajari?
Ya, dari Desa Adat Tenganan Pegeringsingan ini.
Dan juga makna ya dengan.
Dimilikinya sekarang status hutan adat.
Bagi desa ini.
Ya, tetaplah bersama kami.
Maka sebetulnya orang Bali Tenganan Pegeringsingan ini.
Orang yang hidup menjadi bagian dari alam.
Mereka tidak melepaskan diri dari alam.
Mereka bukan non antropo apa bukan yang antroposentris gitu.
Mereka lah pusat dunia.
Bukan, mereka bagian dari alam.
Maka mereka sebetulnya juga.
Mengakui apa pun yang berada dalam wilayah.
Sebagai bagian dari kosmologi mereka.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Langsung dari Desa Adat Tenganan Pegeringsingan.
Di Kabupaten Karangasem.
Sebuah desa yang sangat unik.
di bali yang masih mempertahankan kehidupan orang bali ini
Kehidupan tradisinya, budayanya.
Dan taat menjalankan hukum adat yang sudah turun.
Dan di sini seperti kita ketahui.
Banyak sekali yang kita bisa pelajari.
Khususnya dari segi kearifan lokalnya.
Masyarakat di sini sangat.
Hidupnya itu seimbang.
Baik dengan alam di sekitarnya.
Maupun dengan sang pencipta.
Dan maupun dengan sesamanya.
Hidup dengan rukun.
Ini sudah berlangsung.
Saya ditemani oleh Pak Prasetyo Nugroho.
Kasubdit ya dari pengakuan hutan adat.
Dan perlindungan kearifan lokal.
Di bawah Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Di bawah KLHK.
Nah, belum lama ini.
Daerah ini mendapat pengakuan sebagai hutan adat.
Nah, apa implikasinya?
Dan apa yang saya lihat itu justru kita bisa pelajari.
Ya, dari Desa Tenganan Pegeringsingan.
Ini Pak Pras.
Kita tadi sudah berbicara dengan kepala desa.
Ini luar biasa.
Bali saja kan sudah unik ya.
Tapi ini lebih unik lagi.
Karena sangat terasa hidup.
Keseimbangan dengan hukum adat yang masih dijalankan.
Diterapkan sampai saat ini.
Walaupun di tengah arus modernisasi.
Dan yang penting lagi itu bagaimana mereka menjaga.
Kelestarian hutan, alam, dan lingkungan mereka.
Kira kira bagaimana Pak?
Pendapat Anda.
Dan apalagi sebagai yang bertanggung jawab terhadap.
Apresiasi lah terhadap kearifan lokal itu.
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Jadi saya kira kalau kita bicara Tenganan Pegeringsingan.
Maka sebagai masyarakat Bali.
Mereka mungkin tidak terlalu beda dengan masyarakat Bali yang lain.
Tapi begitu mereka masuk ke desanya.
Maka mereka sebetulnya.
Balinya Bali ya ini sebenarnya yang sekarang ini.
Walaupun mungkin ada beberapa perbedaan.
Dengan Bali pada umumnya.
Tapi juga mereka begitu taat menjalankan adatnya.
Kemudian lembaga adatnya begitu kuat menjaga tatanannya.
Maka sebetulnya orang Bali.
Tenganan Pegeringsingan ini.
Orang yang hidup menjadi bagian dari alam.
Mereka tidak melepaskan diri dari alam.
Mereka bukan non.
Bukan yang antroposentris gitu.
Mereka lah pusat.
Bukan, mereka bagian dari alam ini.
Maka mereka sebetulnya juga mengakui apa pun yang berada dalam wilayah adat ini.
Sebagai bagian dari kosmologi mereka.
Ini yang penting juga nanti karena.
Sebenarnya kalau kita bicara hutan adat.
Dia bagian kecil saja dari keseluruhan wilayah ini.
Yang mungkin memang nanti mungkin ada akademisi dan lain sebagainya.
Ada beberapa hal yang mereka selama ini dijalani sebagai keseharian.
Tapi sebetulnya di situlah ada sumber daya genetik.
Ada kearifan lokal yang memang sebetulnya itu hal-hal yang perlu kita jaga ke depan.
Karena di situlah sebetulnya sumber kekayaan kita.
Ekstraksinya mau seperti apa dan sebagainya.
Seperti yang kita kemarin minum. Justru ya.
Justru mungkin ini kan sekarang ada pengakuan dari pemerintah ya.
Ini menjadi hutan adat.
Tapi padahal harusnya kita yang banyak belajar.
Dari bagaimana mereka mengelola hutan ini.
Nah, Pak Pras sebagai yang memberikanlah.
Mengurus ini pengakuan terhadap desa ini.
Ini waktu itu apa yang dicari dan apa implikasi dari dengan adanya pengakuan hutan adat ini terhadap kehidupan masyarakat di sini?
Ada perubahan yang berarti atau justru kita banyak belajar?
Kami memang pada saat itu ada beberapa hal yang penting.
Saya membandingkan ini kita punya hutan adat itu sampai hari ini kan sudah 49.
Komunitas adat yang diakui di seluruh Indonesia.
Walaupun beberapa daerah belum, tapi.
Seperti Sumatera kita sudah ada, Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Bali ini yang pertama kali pecah telur sebenarnya di Bali ini.
Tenganan ini. Nah, ini sebetulnya kita melihat bagaimana mereka punya kekuatan dari adat itu.
Sumber daya genetik yang luar biasa.
Kemudian ada spot-spot hutan atau yang berhutan.
Itu walaupun di luar kawasan hutan, tapi.
Kondisinya mungkin jauh lebih baik daripada hutan hutan yang sekarang ya berada di pinggiran batas antara.
Kawasan hutan dan di luar kawasan banyak yang sudah ada penebangan liar.
Dan mereka bisa menjaganya ini. Mungkin saya kira inilah sebetulnya kekuatan-kekuatan masyarakat adat yang mampu menjaga wilayahnya.
Saya kira mereka perlu kita lindungi.

Bantuan khusus atau perlakuan atau perhatian khusus dengan adanya status?
Atau legalisasi hutan adat ini yang diberikan kepada desa ini, Pak Pras?
Jadi nanti ketika hutan adat ini sudah diakui, memang ada pasti program program pemerintah setelah mendapatkan ini kan artinya dia punya legalitas.
Nah, selama ini legalitas masyarakat adat di sini setelah kita lihat beberapa, ini memang proses lama di Tenganan ini proses lama, dan kami kan melihatnya juga mendengar.

Kadang ada memang hutan adat itu datang usulan dari kawan-kawan di penggiat usul ke kami.
Tapi juga ada yang kami melihat di media massa, ada sesuatu masyarakat itu kami datangin, coba kita cari informasinya. Setelah kita lihat ternyata mereka punya hutan.
Yang pertama kita lihat mereka punya hutan, tapi pengakuan secara adatnya ada, de facto-nya ada mereka. Ya, tapi de
ya tapi de jure nya belum
De jure-nya belum.
Ada. Nah, ini hutan ini sebetulnya penguasanya di siapa?
Karena kalau ada perubahan-perubahan mereka akan kesulitan.
Terkalahkan. Nah, itu saya kira.
Walaupun mereka sudah jauh lebih lama menetap di sini.
Jadi hak miliknya itu hak milik sejarah sebetulnya. Tapi kan kita berhadapan dengan dunia modern yang semuanya serba.
Buktinya ada apa enggak, legalitasnya ada. Maka kita memberikan SK ini sebetulnya untuk.
Memang hutan adat yang terjaga itu mereka punya legalitas.
Jadi pengakuan terhadap yang sudah mereka miliki dan sudah mereka kerjakan. Itu penting ya, apalagi ke depannya ya, supaya tidak bisa nanti ada pihak-pihak lain yang merambah dan lain sebagainya.
Karena kalau kita dengarkan tadi hukum adat saja memotong, menebang pohon tanpa izin, tanpa alasan yang jelas saja itu ada sanksinya, itu ada aturan-aturan.
Nah, ini dari segi perlindungan terhadap kearifan lokal itu apa yang kita bisa pelajari?
Khususnya dari Desa Tenganan.
Desa tekanan, saya kira memang bagaimana sebetulnya hutan itu satu keterkaitan mereka terhadap sumber daya yang berkelanjutan.
Saya belum terlalu ini dengan Tenganan ini, tapi saya yakin misalnya dengan upacara adat, dengan berbagai ritus adat dan juga kehidupan sosial sehari-hari.
Apa yang ada di Tegalan, ada yang di betnya, hutan mereka sebutkan bet ini, itu banyak sekali sumber daya genetik.

Masyarakat adat yang lain itu.
Mereka memang sangat tergantung.
Itu kita jalan berapa meter gitu kita sudah ini untuk obat apa, obat ini. Nah, ini tengah.
Ini juga sama. Ini nanti perlu diidentifikasi dicatat dan itu perlu diidentifikasi, dicatat.
Pengakuan sebagai kekayaan yang kita miliki juga.
Para ahli peramu itu sudah sepuh-sepuh rata-rata dan itu belum diturunkan sampai ke tingkat muda-mudinya.
Sehingga saya takutnya juga ini persoalan yang tak benda ini segera hilang.
Padahal itu sebetulnya ada obat sakit kepala, ada obat macam-macam sekali di satu wilayah hutan adat.
Mungkin di Tenganan ini memang harus segera juga dilakukan inventarisasi itu yang penting.
Nusantara ini pulaunya begitu banyak ya, sukunya, tradisi budayanya begitu banyak.
Tapi untuk mendapatkan status hutan adat ini apa kira kira kriterianya?
Ya, sebetulnya pertama adalah.
Kalau kita melihat sekarang itu masyarakat ada yang memang secara de facto eksis dia ada di lapangan.
Masih mengelola walaupun mungkin kondisinya rentan ya.
Di beberapa wilayah dia berada di dalam kawasan hutan.
Tapi selama dia memang dia punya lembaga adatnya masih berjalan, komunitasnya masih berjalan.
Itu yang memang wajib, kewajiban negara untuk melindungi itu.
Maka sebetulnya sesuai dengan Undang Undang 23 tentang pemerintahan daerah itu kewenangan utama itu dilakukan oleh identifikasinya di pemerintah kabupaten.
Jadi memang di pemerintah kabupaten itu ada dua dinas yang bisa melakukannya itu.
Kalau nggak Dinas Lingkungan Hidup, Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa.
Jadi mereka harus tahu misalnya di satu kabupaten itu masyarakat adat ada di mana saja.
Nah, database itu sampai hari ini sedang kita kerjakan dengan kawan-kawan di seluruh.
Juga kalau setahu saya sudah cukup lama ya masyarakat adat juga memperjuangkan lah hak hak mereka untuk mendapat legalitas dari keberadaan mereka.
Dan juga hak hak dan tanggung jawabnya.
Dan kalau khusus untuk ya sudah dinyatakan bahwa ya ini hutan adat, kira-kira haknya apa, tanggung jawabnya itu juga apa?
Jadi kan kalau haknya ya dia mendapatkan legalitas itu ya akses terhadap sumber daya hutannya tentu saja dengan. selain legalitas
Dia mendapatkan hak perlindungan dari negara, hak perlindungan terhadap lingkungan hidup yang baik tentu saja dengan mendapatkan program-program dari pemerintah tentu saja.
Tapi juga kewajiban dia harus menjaga kualitas hutannya.
Walaupun sebetulnya kewajiban itu melekat kepada kebutuhan mereka juga.
Bagaimana di beberapa wilayah seperti di Sarolangun, Kerinci itu mereka meminta hutan adat karena memang mereka sumber mata airnya ada di sana.
Rawan longsor ada di sana mereka.
Itu akan kami jadikan hutan induk, maka aspek perlindungan itu sebenarnya tidak hanya perlindungan pada hutannya, tapi perlindungan terhadap masyarakat yang sangat membutuhkan keberadaan hutan itu.
Dan juga ini bisa berdampak kepada keberlangsungan dari budaya dan tradisi mereka itu sehingga tidak tergerus lah.
Misalnya dengan bukan saja pendatang, tapi mungkin nanti lahannya diambil dan lain sebagainya sehingga mengubah ya tatanan kehidupan mereka.
Nah, kira-kira selain Desa Tenganan ini.
Mana lagi yang bisa dijadikan contoh ya dalam mengelola dan juga melindungi ya kearifan lokal yang ada di Indonesia yang menurut Pak Pras itu perlu kita ketahui dan menarik untuk kita pelajari.
Iya, jadi beberapa misalnya kalau kita melihat, saya belajar dari kacang misalnya.
Kajang itu yang di Bulukumba.
Sulawesi Selatan itu mereka ada Pasangri Kajang itu ada beberapa aturan adat yang strict.
Pertama memang tidak.
Boleh menebang pohon, itu pastilah hampir secara umum adat menebang pohon dengan aturan tertentu, harus ada izin dan sebagainya.
Tapi yang menarik misalnya dari Kajang itu tidak boleh mengambil madu.
Tidak boleh mengambil udang.
Dua hal itu yang penting saya sebagai orang lingkungan hidup dan.
Padahal itu madu itu bisa jadikan salah satu yang dimanfaatkan untuk.
Di dalam pengelolaan hutan kan madu itu bagian dari HHBK.
Ya, hasil hutan bukan kayu.
Tetapi kenapa tidak boleh diambil?
Udang kenapa tidak boleh?
Setelah kita lihat dalam-dalam ternyata cepat.
Kenapa? Karena hutannya kan hanya 300 an hektar, tidak terlalu luas.
Yang disucikan dan diatur oleh adat dengan ketat.
Pertama belajar dari mengapa tidak boleh mengambil madu.
Karena begitu madu diambil, maka dia akan mengganggu penyerbukan.
Mereka mengganggu lebah dan sebagainya.
Maka hutan itu akan kehilangan.
Self recovery-nya dengan mengambil madu.
Walaupun mungkin tempat lain ada yang mengambil madu.
Tapi buat masyarakat Kajang karena mereka belajar dari alam.
Mungkin belajarnya lain daripada.
Makanan lebahnya sehingga nanti proses pembuahan dan penyerbukan itu.
Buah dan sebagainya akan berkurang itu.
Kedua, mengapa tidak boleh mengambil udang?
Setelah kita lihat ternyata kan memang udang itu buat masyarakat di sana itu bisa mengetahui kualitas air.
Mata airnya itu seperti apa.
Kalau udangnya dalam kondisi bagus tidak mati, berarti mata airnya layak diminum dan sebagainya.
Nah, itu saya kira pembelajaran dari masyarakat.
Belum lagi banyak sekali kita bicara mengenai sumber daya genetik terkait dengan kearifan lokal.
Seperti kemenyan, ada apa?
Beberapa produk itu sebetulnya di Indonesia ini tidak tahu penggunaannya untuk apa.
Tapi harganya bisa ada yang 4 juta per kilo, ada yang berapa 1 juta atau sampai.
Harganya sebetulnya lebih baik, lebih sangat tinggi dibanding komoditas-komoditas pertanian dan kehutanan yang ada.
Tetapi Indonesia belum tahu ini sebetulnya.
Petani atau masyarakat adat yang menjual kemenyan itu setelah saya jual, ke mana sebenarnya produknya?
Itu hanya sampai mereka tahu menjualnya sampai.
Misalnya teman-teman di.
Sumatera Utara hanya sampai pengepul di Medan. Setelah itu mungkin dijual ke mana karena di Jakarta orang juga nggak tahu.
Nggak ada distributor atau pengepul kemenyan kemudian sampai ekstraksinya apakah nanti untuk minyak kemenyan.
Selain untuk orang pemahaman kita misalnya kemenyan itu hanya untuk berdoa, untuk ritual, untuk rokok, kemenyan dan sebagainya.
Tapi ternyata bisa untuk parfum dan sebagainya, itu yang kita belum.
Dan ternyata sangat berharga.
Sangat berharga, iya.
Ini semua harus ditulis ya.
Dan harus menjadikan bagian dari kekayaan kita.
Kita sebagai negara yang majemuk, beragam, dan memiliki begitu banyak ya budaya dan tradisi.
Salah satu yang menarik tadi dari kepala desa di Desa Tenganan ini.
Di sini masyarakatnya itu gender, itu kesetaraan gender itu sudah dari dulu ya.
Jadi kalau menjadi pemimpin desa adat ini tuh sepasang ya.
Laki, perempuan dengan kepentingan yang.
Yang sama dan peran yang sama penting dan juga warisannya itu juga kepada anak laki dan juga anak perempuan gitu.
Jadi ini sangat bukan saja menarik tapi sangat relevan dan kita bisa belajar ya dari ini semua.
Jadi gimana Pak Pras supaya istilahnya perlindungan kearifan lokal ini bukan hanya sebagai sesuatu yang menarik secara antropologis atau sosiologi.
Tapi bisa dijadikan dasar dari bagaimana kita hidup di Indonesia ini yang memang berdiri di atas keberagaman.
Ya betul, saya kira memang warisan budaya yang kalau di teman-teman di Kemendikbud mungkin bicara warisan budaya benda dan tak bendanya ya, yang.
Yang bendanya mungkin bisa kita lihat.
Kalau sumber daya genetik bendanya ada, barangnya ada.
Tetapi di balik barangnya itu yang harus kita cari.
Kearifan lokal, pengetahuan apa yang mendasari itu?
Karena contohnya belum sampai ke budaya misalnya di tekanan ini, misalnya ketika satu sumber daya genetik itu tidak ada kearifan lokalnya, maka para peneliti di barat untuk menemukan obat tertentu itu sangat kesulitan.
Nah, kearifan lokal ini sebetulnya bisa mempercepat bagaimana mengekstraksi itu karena mereka tahu apa ini gunanya.
Dan resep itu kan banyak sekali sebetulnya yang saya kira memang harus segera ditulis karena di beberapa wilayah terutama di Kalimantan itu para ahli peramu itu sudah sepuh-sepuh rata-rata dan itu belum diturunkan sampai ke tingkat muda-mudinya, sehingga saya takutnya juga ini persoalan yang tak benda ini segera hilang.
Padahal itu sebetulnya ada obat sakit kepala, ada obat macam-macam sekali di satu wilayah hutan.
Adat mungkin di Tenganan ini memang harus segera juga dilakukan inventarisasi itu yang penting.
Belum lagi nanti kalau kita bicara seperti adat, bagaimana toleransi mereka.
Memperlakukan laki-laki dan perempuan.
Ada diskriminasi.
Ya itu yang saya kira bagaimana tingkat resiliensi masyarakat adat ini yang saya kira juga penting karena di beberapa tempat yang lain masyarakat adat itu sangat sangat tertekan.
Tapi mereka ada tourism.

Mereka tetap aja menjalankan.
Jadi mereka keluar masuk orang asing mereka tidak terganggu.
Mereka tetap aja beribadah khusyuk ibadah.
Dan ini saya kira menjadi cerminan belajar kita lah.
Ini salah satu contoh baik ya Desa Tenganan ini untuk segala.
Untuk segala macam dari tatanan sosialnya, hubungan antara sesamanya.
Tidak ada diskriminasi, ada toleransi terhadap satu sama lain.
Tapi yang penting lagi bagaimana memperlakukan.
Tidak akan menebang merusak begitu saja.
Ini bisa menjadi pelajaran bagi kita semua ya.
Dan ini perlu dijadikan contoh yang baik.
Terima kasih banyak.
Pak Pras ya.
Semoga kita terus bisa mencatat itu semua kearifan lokal yang ada di Indonesia ini.
Karena pasti banyak sekali kekayaan yang kita miliki dan semakin banyak kita ketahui, kita bisa pelajari.
Dan kita juga bisa menjadikan contoh bagaimana kita hidup bermasyarakat, apalagi di Indonesia ini yang kita sangat kaya ya.
Dengan tradisi budayanya yang perlu kita pertahankan.
Karena banyak sekali aspek yang begitu positif ya.
Menjaga keseimbangan, keselarasan baik dengan sesama maupun dengan alam itu merupakan ya fondasi ya.
Dari bagaimana menciptakan kehidupan yang bahagia, yang harmonis.
Ya, dan penuh dengan keindahan.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini dari Desa.
Ada Tenganan Pegeringsingan di Kabupaten Karangasem, Bali.
Jangan lupa Insight dapat disaksikan juga di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.